Trubus Rahardiansyah, pengamat kebijakan publik, menilai banyaknya pro kontra terhadap migrasi siaran digital ini.
Semoga ke depannya lebih bagus lagi. Udah itu aja.